Karena minuman berenergi membebani kelenjar adrenal dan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
Minuman bersoda dengan pemanis memberikan dampak seperti penambahan berat badan.
Diabetes, kerusakan gigi, hingga pembentukan lemak dan kolesterol tinggi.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
Sebanyak 50 gram per hari atau setara dengan 4
nah kurangi atau kurangkan
nah kurangi atau kurangkan
nah kurangi atau kurangkan
Kurangi atau batasi.
Konsumsi makanan dan minuman manis terlalu berlebihan.
Karena ternyata makanan dan minuman manis termasuk minuman bersoda.
Itu dapat menurunkan sistem kekebalan tubuh kita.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
Berbeda dengan ahli gizi, pakar mikrobiologi mengatakan.
Perlu adanya studi khusus yang mempelajari perilaku konsumsi makanan tertentu terhadap efektivitas vaksin.
Apakah asupan juga mempengaruhi?
Masalahnya kita tidak punya kontrol terhadap itu.
Jadi misalnya nih, untuk menjawab pertanyaan tersebut ya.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
Satu yang makanan banyak berlemak, satunya banyak makan sayur misalnya gitu kan.
Nanti dibandingkan apakah ada perbedaan insiden pusing, insiden demam di antara dua kelompok tersebut.
Nah, sayangnya kita belum pernah ada tuh studi seperti itu.
Sehingga ya akhirnya ya mungkin dugaan saya sama dugaan apa.
Anda juga sama gitu, kita saling menduga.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
Apakah setelah divaksinasi ini tingkat kejadian gejala COVID yang harus masuk rumah sakit menurun?
Tidak. Nah, itu yang mungkin harus kita fokuskan ke sana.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
Sementara pemerintah menargetkan.
Lebih dari 40 juta orang menerima vaksin hingga Juni 2021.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
Tidak hanya saat kita menjalani vaksin,
Tapi juga membantu meningkatkan imunitas saat pandemi masih melanda.
Yudi Yudawan, Indra Raharja, Jakarta.